Pandangan Lobo itu yang gak aman. Aduh, Hei, Yam, lu jangan berisik, ntar gua ketahuan. Tahu, berisik banget sih. Terus Lobo ngapain sih ngejar?
Tapi Bang Keing, Muna itu sebenarnya nggak nuduh siapa-siapa. Memang nggak nuduh.
Lagi buka dalil, dina dalil hadisnya ini. Lu jangan gosakin konsentrasi gua dah.
Ntar malah gue jadi salah ngomong, orang-orang nangkepnya lain juga, yang dosa gue. Ngerti ora?
Ya ngerti, Mbak. Mang Keing kan dulu cita-citanya pengen jadi ustadz, tapi kagak jadi. Bongkar aja semua.
Layangan atau dikejar lobo?
Lobo ngejar layangan. Kita ada di tengahnya. Salah siapa? Yang salah lu lah. Kenapa emang ini? Kenapa lu?
Gimana? Masa iya kita ngejar Lobo?
Gak apa-apa, emang lobonya aja mau dikejar. Terus gimana nasib layangan kita?
Gampang. Ntar kita suruh lo ngejar.
Terus nasib layangan kita gimana? Selagi layangan masih terlihat dalam pandangan, berarti aman. Tapi kalau kita
Terlihat dalam pandangan Lobo, itu yang gak aman. Aduh, Hei, Yam, lu jangan berisik, ntar gua ketahuan. Tahu, berisik banget sih. Terus Lobo ngapain sih ngejar kita? Lobo tuh sebenarnya nggak ngejar kita, Met. Terus? Lobo itu ngejar layangan. Oh, ini lagi. berisik nih ayam Yuk. Tapi Bang Keing, Muna.
Itu sebenarnya nggak nuduh siapa-siapa. Memang nggak nuduh, cuma nembak. Oh ya kalau maaf kesindir.
Iya, Mbak. Mbak tuh nggak nyebutin nama, tapi secara bahasa itu tendensius, artinya udah mengarah, alias menuduh.
Semua orang. Itu udah kita semua. Bener tuh. Nah, bener ini papi. Kamu pinter banget sih. Itu si Dina kayaknya pakai gelang baru. Jangan-jangan.
Gua mah nggak hobi ngambil duit kecil. Yang level duit gue ya? Iya dong, Bang. Tawan kan? Udah.
Udah. Terus jadi ini urusan uangku gimana? Terus gimana ini siapa yang ngambil uangnya? Siapa? Ada.
Gue tahu. Mbak Muna, kalau Mbak Muna nggak percaya, Mbak Muna periksa aja satu-satu.
Ian, periksa Siti, nih, periksa Bang Keing. Kenapa jadi gue
Laki lu aja gue yang ngasih duit. Ya, siapa tahu ada kemungkinan, Bang. Lah, lu kali. Udah, jangan ribut ah. Kan kayak gini aja ribut. Emang berapa duit sih yang hilang? Lu apa?
Kemarin ngasih berapa? 2,5 juta. Lah segitu itu. Allahu Akbar. Waduh, baru waduh. Telat kok.
Awas, jaga hati lu, Man. Jangan sampai ngelebar ke mana-mana nih urusan. Betul tuh, jagalah hati, belalang kupu-kupu, siang makan.
Sih kalau malam ini cucu.
Kagak bang, maaf. Emang sih nggak nuduh yang lain, bukan apa-apa. Cuman heran aja, masa iya ada orang luar.
Masuk ke rumah sini. Oh, emang kalau orang luar masuk cuma nyolong uang abang, uang saya kagak. Wah, nggak nyangka gue.
Met, itu benang, benang mahal. Gimana caranya harus kita dapetin balik.
Eh, lu dasar cucu kurang ajar lu, eh. Dulu waktu gua seumuran lo,
Gua kalau disuruh kong gua, jangankan manjat, naik atas genteng aja.
Gue gak pernah gagal.
Wih, bukan main. Rojali bin Soeb adalah contoh panutan.
Engkong nih, Memet. Thank you, thank you, thank you.
Kalau begitu, manjat lagi.
Itu, Met. Kayaknya si Lobo udah siap-siap, Met.
Oh, mau siap-siapin layangan.
Terus kita harus ngapain ya?
Masuk ke ember kuning, dia lari.
Iya, sabar. Aduh, bang.
Anak kurang ajar lo.
Hati-hati, nanti basah.
Lo sih pakai ngalingin jalan.
Ayo, Mike.
aduh tanjakan lagi
gigi aku udah habis kong
Ah, lu.

Aduh.
Gigi aku udah habis.
Kong. Pakai.
maka dia udah kembali
Iya.
Astagfirullahaladzim.
Ada apaan sih?
Pagi-pagi udah pada ribut. Kenapa?
Emak harus ganti.
Enggak, Mak, gak usah.
Cuman heran aja masa iya ada orang luar bisa masuk ke rumah sini.
Ngambil uangnya Munah di dalam lemari.
Kenapa lu liat-liat mak?

Es, es, es, awas eh.
Untung aja kita bisa lepas dari itu si Black.
Pantesan aja kita kalah.
kita harus atur atur
Kita harus atur strategi.
Oh, gimana caranya?
Pokoknya lu tenang aja.
Balik kanan gerak.
Gigi satu, Met.
Set, set.
Lu yakin lu masih banyak layangan di rumah?
Tinggian tumpukan layangan daripada engkau.
Kalau gitu lu buka grosiran aja.
Mendingan Mbak Muna tuh inget-inget dulu.
Mbak Muna kan teliti.
Saking telitinya recehan aja tuh.
Sampai orang lain gak mau ngeliat dan gak mau minta.
Itu namanya pelit, Be.
Pakai dijelasin kamu tuh.
Tapi begitu maksudnya.
Dengerin ya semuanya ya.
Semuanya tuh tergantung dari amal ibadah.
Kalau orang yang sering sedekah tuh.
Insya Allah aman tuh yang namanya barang-barangnya.
Nah, itu kurang sedekah.
Dengerin tuh, Mbak.
Gimana ceritanya tuh?
Ajarin tuh bini lo tuh.
Kalau sedekah tuh.
Jangan sama lu saudara-saudaranya.
Tapi sama yatim piatu.
Jadi nggak ada yang hilang.
Setuju apa kata guru BK.
Ini emak bukan guru BK.
Kayak ngerti aja lo.
Jadi pada ribut lagi.
Ntar yang ada lu berdua malah jadi ribut.
Gara-gara urusan
Aduh, udah ya.
Lu masak deh berdua.
Gara-gara duit nggak seberapa aja.
Pada ribut lagi.
Iya, tenang aja kok.
Tenang aja, Kong.
Senengnya Jiji.
Kok satu dah, Kong?
Mana gue tahu.
Ih, tadi banyak banget, Kong.
Mehmet beli banyak.
Belakang belum.
Ya, layangannya habis, yuk kita pulang aja yuk.